Cara-cara menerima kenyataan.
Dengan mengikhlaskan semua yang terjadi pada kehidupan.
Akan membuat kita lebih bisa menerima kenyataan hidup.
Terus puasa, THR, da TKW mah.
Gak dapet THR, Bu Dokter.
Iya, Pak. Kalau misalnya masalah sekolah gitu?
Suka ngobrol sama Claudia?
Pernah, Bu Dokter.
Katanya selepas SMP nanti.
Dia mau langsung katanya daftar jadi TKW.
Emangnya Pak Karnadi tuh gak pengen Claudia jadi sarjana, Pak?
Bisa tamat SMP saja sudah syukur, Bu Dokter.
Nggak pengen Claudianya sekolah tinggi?
Kepingin sih, Bu Dokter.
Orang tua juga kepingin.
Atuh anaknya sekolah tinggi.
Sampai bangku kuliah.
Tapi bagaimana dengan biayanya?
Untuk makan juga sudah pas-pasan.
Rumah juga belum kerenovasi.
Kalau saya mah terserah Claudianya aja.
Kalau dianya sih maunya katanya buru-buru berangkat ke luar negeri.
Biar bisa cepat bantu bantu ibu sama bapaknya.
Tapi kan, Pak.
Kalau misalnya cuma lulus SMP, cuma.
Bisa jadi TKW.
Kalau misalnya jadi sarjana.
Itu kan kerjanya bisa di mana aja.
Bu Dokter sih enak atau bisa ngomong begitu.
Karena Bu Dokter teh banyak uangnya.
Atau kalau saya mah uang dari mana?
Bisa makan juga sudah syukur alhamdulillah, Bu Dokter.
Anak teman saya juga yang lulusan SMA.
Kerjanya cuma jaga toko.
Paling juga gajinya berapa?
Mendingan juga atuh berangkat ke Arab.
Selepas SMP nanti.
Tengkoraknya banyak, Dang.
Katanya orang-orang begitu, Kum.
Emang kalau bayi tengkoraknya banyak, Kang Dadang?
Jangan-jangan di Ciraos ini ada klinik aborsi, Kum.
tidak ada klinik tabur di jeraus ini kum
Emang bener kok.

Ini udah dipel dari pagi kan?
Ih, zaman memang sudah edan ya, Dang.
Di sisi lain orang tahajud mohon-mohon biar dikasih bayi.
Di sudut lain orang buang-buang bayi.
Enak juga duduk di sini, Kum.
Nanti kamu masuk angin kalau tiduran di ubin.
Di Arab. Iya, harusnya sih itu bisa sejahtera ya.
Saya harus segera membicarakannya sama Bu Yola, In.
Cara-cara menerima kenyataan.
Dengan mengikhlaskan semua yang terjadi pada kehidupan.
Akan membuat kita lebih bisa menerima kenyataan hidup.
Makan aja yang ada di kepala kamu, Manin.
Hah, ampun.
Dari tadi kan belum makan, Kang.
Saya cariin.
Kamu jagain buku-bukunya ya.
Sekalian kamu teh baca-baca biar pinter.
Tah, geus kebiasaan lagi kamu mah garuk.
Maaf atuh, Kang.
Saya keluar dulu. Assalamualaikum.
Burung merpati. Tapi emangnya
Tapi emangnya kamu udah dapet kodoknya?
Belum, Ward. Bingung mau nyari di mana ya?
Mau sih nemenin Febri nyari kodok.
Gak usah, Ward.
Bukannya nyari kodok kalau sama Edward mah.
Febri malah sibuk nolongin Edward.
Samperin dong, Klau. Jangan dipandangin aja.
Ih, iya nih Claudia, cowoknya diambil orang diem aja.
Tang, mau ke mana?
Nah, gitu kayaknya.
Mau ke mana, Kang Tatang?
Makasih, Ce. Assalamualaikum.
Ya Allah, Kang Tatang teh stres lagi.
Salah satu dari tengkorak bayi itu.
Bayinya Aceng yang digugurin.

Kamu kalau ngomong, ih, dipikir dulu kenapa sih?

Apaan sih, Doi? Orang baru datang main gagar gugur aja.
Sebentar lagi kamu dijemput polisi, Ceng.
Tengkorak-tengkorak bayi yang ditemuin di rumah Saum.
Polisi curiga salah satu dari tengkorak itu.